Barang siapa yang mau ngikut pesantren gratis di rumah Haji Sulam.
Di bulan puasa ini gratis, gratis.
Mencoba, iya. Bagian, oke.
Apaan, Pak?
Ini brosur pesantren kilat anak-anak.
Bapak-bapak sama ibu-ibu boleh ikut juga.
Buat ningkatin ibadah kita di dalam bulan puasa ini.
Jadi kalau ada yang berminat.
Langsung aja pergi ke tempatnya Haji Sulam.
Juragan bubur yang namanya udah terkenal.

mau ke tempat ini
mau ke tempat ini
Laki-laki yang berjuang itu patut lo bantu, lo dukung.
Tapi kalau laki-laki itu pengecut, nah baru lo omelin.
Bah, maju terus, Bah, maju.
Gue kagak izinin anak gue ditengok sama siapa-siapa juga.
Lah emang kenapa Pak Kardun?
kita kan cinta
Cuma pengen ngeliat doang. Anak gua masih trauma sama kejadian kemarin waktu ditabrak sama dia nih.
Kita kan maksudnya baik, mau nengokin anak abang. Buat lu baik, tapi buat anak gue.
Maaf, maaf kata nih, anak gue kalau denger nama lu itu nangis. Apalagi lihat muka lu.
Sawan bangke deh, tahu nggak? Aladon bilang aja lo takut. Kalau anak lu kagak kenapa-napa kan? Si
Joni lihat sendiri kalau anak lu lagi ngamen di jalanan, iya kan? Eh kodok, lu ngomong jangan.
Sembarangan lu ya. Lu udah fitnah gua lu, gua tuntut lu. Eh Don, gua kagak bakalan takut. Lu.
Tuntut deh gua Sobari, hah? Eh, asal lu tahu aja, si Joni tuh anak kemarin sore dia kagak bakalan.
Juga. Makanya bolehin aja, kenapa sih kita nengokin si Rawun, ya? Iya.
Lu jangan paksa-paksa orang dong. Si Kardun orang tuanya kagak ngizinin. Jadi lu jangan nekat.
Orang-orangan dari tanah lempung yang modelnya kayak gajah. Ngomong aja.
Maaf ya, Pak Haji Muhyiddin yang sopan dan santun.
Saya nggak maksain kok. Saya cuma ingin menyelesaikan masalah tentang kesalahpahaman yang ada di lingkungan kita.
Iya, biar masalahnya cepet clear. Jadi kagak berimbas yang kagak baik sama keluarganya Sulam.
Tapi dia udah nuduh saya nih, Pak Haji. Dia bilang saya bohong, padahal saya kagak pernah bohong kan.
Apalagi ini bulan puasa, bulan penuh rahmat.
Ya Allah, saya dikata bohong, Pak Haji.
Nah, lu denger kan?
Si Kardun sudah bersaksi bahwa dia kagak bohong.
Jadi lu jangan nuduh sembarangan dong.
Saya cuma mau ngecek informasi yang disampaikan Joni ke saya.
Lu jangan percaya aja omongan si Joni.
Siapa tahu dia ngarang.
Tahu lo? Bener, Pak Haji.
Dia kan anak-anak.
Tapi biar bagaimana saya percaya sama Joni.
Karena lu kepengen bebas dari tuntutan anak gue yang ditabrak sama lu, iya kan?
Udah lam, kayaknya kagak beres nih kalau kita ributin sekarang.
Eh, Cing, bagaimana sih? Ini mumpung ada informasi yang bagus.
Kita mesti selesaiin masalah nih.
Mana yang salah, mana yang benar.
Mana hak, mana yang batil, tahu?
Iya, Bar, tapi ini bulan puasa, nggak baik ribut-ribut kayak begini pagi-pagi.
Ini urusannya jadi ngegantung lagi. Gimana nih?
Lo kagak usah khawatir, pan ada Allah.
Nanti juga Allah nunjukin mana yang benar, mana yang salah.
Rek, kok bisa-bisanya sih kamu buka puasa bareng Rumana?
Emangnya kenapa sih, Rob?
Kok kelihatannya kayak kamu gak suka gitu?
Re.
Cuman aneh aja kok sekarang akrab banget.
Ya maksudnya kan kita cewek.
Dan emang benar aku kan sekarang udah deket sama Rum.
Apa ada sesuatu yang diomongin?
Sampai berniat untuk buka puasa bareng.
Ya nggak ada kali Rob, emang kenapa sih?
Ya kita cuma ngebahas seputar hal perempuan dan masa depan.
Udahlah Rob, kamu tuh gak usah tegang kayak gitu ya.
Nah, sekarang giliran aku yang nanya sama kamu.
Soal pesantren kilat masih dilaksanakan?
Rumana yang ngasih tahu aku, Rob.
Insya Allah, Re.
Doain ya supaya berjalan dengan lancar.
Joni lihat si Rawun tuh lagi ngamen. Katanya.
Si Nelan sama si Sulam nekat mau ketemu.
Kalau gitu, Bah.
Cara yang lain.
Gimana caranya nih?
Kagak ada jalan lain.
Selain kita ngancurin rencana emak.
Yang mau bikin pesantren kilat itu.
Karena itu, Bah.
Bisa menarik simpati warga.
Iya juga mi.
Abah setuju nih.
Barang siapa yang mau ngikut.
Pesantren gratis.
Di rumah Haji Sulam.
Di bulan puasa ini.
Kasih dar, kasih dar.
Mau mencoba?
Bagian, oke.
Brosur apaan, Pak?
Ini brosur pesantren kilat anak-anak.
Sama ibu-ibu boleh ikut juga.
Buat ningkatin ibadah kita.
Di dalam bulan puasa ini.
Bener, Bang, bener, Bang.
Benar ya?
Jadi kalau ada yang berminat.
Langsung aja pergi ke tempatnya Haji Sulam.
Juragan bubur yang namanya.
Udah terkenal seantero.
Jadi Pak Tirno mau masukin anaknya.
Ke pesantren Haji Sulam.
Ane juga masih bingung.
Kalau ayah kagak dah.
Iya, gue juga enggak tuh.
Tuh, Pak Jarno.
Ibu-ibu aja kagak mau masukin anaknya ke pesantren.
Udah, kagak usah.
Eh, Pak Tinduk.
Ntar tambah kesalahan.
Diomelin sama bininya.
kayaknya sih bener banget
Pak.
Bagus dong kalau gitu.
Warga sadar sendiri.
Dia kagak ikutin pesantren kilat.
Jadinya kita kagak susah-susah mempengaruhi mereka.
Kenapa pakai pada pengaruh Pak Haji?
Kita kan juga kagak mau.
Udah orang kejam kayak Haji Sulam.
Pakai sok bikin pesantren kilat.
Buat nutupin keborokannya.
Pesantren tuh dibuat cuma buat kedok doang.
Supaya warga itu bisa maafin dia.
Iya, begitu.
Itu anggota DPR ngejogrok aja di sini.
Nguber-nguber rumana aja.
Kapan dia ngurusin negara?
Emang merah?
itu lagi di dalam
Dalam lagi masih.
Tuh, tuh bantu.
Tidak.
Belum datang-datang juga.
Kok sepi banget?
Kayaknya ada warga yang datang nih mau daftar.
Udah jam segini juga.
Si Badar sama Sobari.
Ngedarin brosurnya apa enggak sih bang ya?
Seharusnya mah udah.
Kan Mang Ojo sendiri yang menyebarkan brosurnya.
Udah deh kalau gitu.
Pendaftarannya ditutup aja deh.
Kok ditutup, Bang Haji?
Ya mau sampai jam berapa kita nungguin yang mau daftar?